Seorang warga negara Indonesia yang menjadi korban serangan bom di Brussel, Belgia, Melisa Aster Leona.
Beserta dua orang anaknya kini masih dirawat di Rumah Sakit University Hospital Leuven.
Siaran pers Kedutaan Republik Indonesia di Brussel menyatakan Melisa dan dua anaknya, Lucy dan Philippe Van Silite,
Mengalami luka saat berada di Bandara Zaventem saat menunggu penerbangan ke Indonesia.
Melisa dan putrinya dilaporkan masih dalam keadaan kritis, sedangkan putranya dalam keadaan stabil.
Dan inilah foto terkini dari Felipe yang dijenguk oleh kerabatnya.
Yang diunggah lewat akun sosial media dari sesama warga Indonesia yang bermukim di Belgia.